Di tengah maraknya penjualan dunia digital.
Piyu dengan albumnya Best Cuts of Piyu berhasil meraih Platinum Award.
Penghargaan ini diberikan oleh MDG Production sebagai eksekutif produser kepada penyanyi-penyanyi yang terlibat. Promosi di berbagai kota masih
Piyu untuk mendongkrak penjualan album fisik maupun digital Best of Cuts ini. Saya kan sampai akhirnya harus keliling dengan teman-teman ke beberapa kota, kita kurang lebih ada 16 kota kita di daerah-daerah di Second City.
Di Pematang Siantar, di Padang Sidempuan, sampai di Palopo, Kendari, dan segala macam. Akhirnya berbuah juga.
Didukung oleh beberapa penyanyi di antaranya Sandhy Sondoro, Isa Raja, dan Marsena.
Album yang ditargetkan bagi seluruh pendengar musik Indonesia ini berhasil meraih kesuksesan dalam waktu 5 bulan saja.
Kesuksesannya dirayakan dengan sebuah mini konser.
Piyu bersama Maki dan
Dari band Ungu juga memperkenalkan sebuah band baru dengan nama The Secret.
Band ini dilengkapi dengan dua vokalis wanita. Ya itu mungkin dari pendekatan aku secara lirik ya, pendekatan secara lirik itu yang pertama. Terus lalu yang kedua kita multi genre. Jadi ada jazz, ada funk, semuanya kita masukkan jadi satu. Terus lalu ada saxophone, kekuatan kita juga ada di
Tidak hanya aransemen ulang lagu-lagu Padi.
Namun juga menciptakan lagu baru untuk terus berkarya di dunia musik.
Denis Renat, Jakarta.